Dugaan korupsi di PT Jiwasraya menyeret nama Heru Hidayat, Komisaris Utama PT Trada Alam Minera.
Sebagai salah satu tersangka, kuasa hukum Heru Susilo Aribowo menyatakan.
Belum bisa menjelaskan peran kliennya dalam kasus tersebut.
Susilo masih menduga masalah di Jiwasraya sebagai risiko bisnis.
Dan bukan termasuk tindak pidana korupsi atau tindak pidana pencucian uang.
Saya melihat untuk sementara sih seperti itu.
Bahwa ini kan soal saham, investasi, tentu ada aturan-aturan yang sudah dilalui.
Nah, kalau sekarang terjadi dugaan kesalahan itu, ya kita juga belum tahu.
Itu aturan mana yang dilanggar.
Nah, itu tentu kita tidak menginginkan hal itu terjadi.
Tapi apa pun kita akan lihat dulu perkembangannya.
Kita belum bisa banyak bicara soal itu.